Ini dari saya, apalagi untuk Anda yang sering membungkuk misalkan sambil main laptop, komputer, ataupun main gadget ya.
Main gadget kan sering kali kita harus membungkuk begini ya.
Nah, itu bahaya juga loh kalau misalkan kita membiarkannya begitu saja, bisa mengganggu postur tubuh dan akhirnya merusak ataupun mengganggu kesehatan kita. Kesehatan.
Saya punya tipsnya untuk Anda bagaimana kalau kita olahraga pilates.
Ini dia liputan saya untuk Anda.
Berbeda dengan yoga, ini kontrologi alias pilates, cabang olahraga yang dikembangkan oleh seorang ahli fisika, Joseph Pilates.
Berfokus pada teknik pernapasan dan kekuatan otot perut, Pilates mampu memperbaiki postur tubuh Anda yang buruk karena kesalahan melakukan sikap tubuh seperti duduk membungkuk atau terlalu lama menggunakan telepon genggam.
Postur tubuh buruk tidak hanya memberikan efek kurang baik pada penampilan saja.
Tapi juga berdampak pada kesehatan.
Fisik dan mental Anda.
Kebanyakan sih penyempitan di daerah leher atau daerah apa namanya syaraf-syaraf yang di tulang belakang di sini.
Dan biasanya leher dan lower back. Mungkin daerah perut Juga kali ya.
Dan itu karena nggak disupport dengan core yang kuat.
Core yang kuat itu perlu latihan.
Apalagi kan kita semakin lama semakin berumur.
Balance itu bakalan makin berkurang.
Dengan berkurangnya ini, badan kita jadi stiff.
Kalau gerak nggak enak, gerak gini sakit, gerak gitu kaku.
Ya nggak, akhirnya lama-lama tetap kekakuan itu tetap di situ terus.
Nah, dengan dilatih, meskipun kita bertambah umur, tapi kita makin kuat, makin fleksibel.
Anda tidak punya alasan untuk tidak berolahraga.
Karena hanya dengan bermodalkan matras, kursi, bahkan dinding rumah.
Anda bisa berpilates.
Tidurlah tengkurap di atas matras dengan kedua kaki lurus direntangkan.
Setiap hembusan nafas dibarengi dengan mengangkat bagian dada Anda.
Tanpa membuat kepala mendongak dan dagu terangkat.
Gerakan ini mampu menguatkan otot punggung, bahu, dada, dan perut.
Gerakan di atas kursi ini bisa Anda lakukan sebagai peregangan saat Anda lelah bekerja.
Yang terpenting, tegakkan tubuh.
Dengan memanjangkan punggung dan rasakan tiap putaran serta tarikannya.
Terakhir, bungkukan tubuh dan jadikan dinding sebagai tumpuan tangan Anda.
Lalu angkat kaki kanan dan kiri bergantian secara perlahan.
Terus kontrol pernafasan Anda dan biarkan otot-otot tubuh memanjang.
Terlihat mudah, apalagi jika Anda melakukannya dengan benar.
Intinya adalah nafas.
Konsentrasi, pengendalian, terpusat, presisi, dan kontinu.
Pilates gerakannya pun mudah, bisa Anda lakukan di mana saja.
Tapi kesimpulannya sih ya, bukan berapa banyak gerakan yang dilakukan.
Tapi seberapa baik kualitas gerakan Anda di tiap latihan.
Ayolah mulai dari sekarang perbaiki postur tubuh.
Bukan membenarkan yang biasa, tapi membiasakan yang benar.
Daniar Ahri, Jakarta.